Saudara, di bulan Ramadan ada panganan yang bisa menjadi pilihan untuk berbuka puasa.
Di Purwakarta, Jawa Barat, sebuah kedai surabi membuat inovasi dengan menyajikan surabi kurma.
Surabi kurma ini banyak dinikmati sebagai takjil berbuka puasa.
Surabi kurma ala pedagang surabi di Kampung Sadang, Purwakarta, Jawa Barat bisa menjadi menu pilihan untuk berbuka puasa.
Buah kurma yang diolah menjadi topping surabi ini menjadi panganan yang unik yang bisa dinikmati pecinta kuliner.
Setiap bulan Ramadan, Surabi Kurma selalu hadir untuk menu berbuka puasa.
Setiap hari di bulan puasa, kedai Surabi menyiapkan kurma pilihan untuk diambil dagingnya.
Di tempat pembakaran, adonan serabi dimasukkan ke dalam loyang khusus.
Daging kurma yang telah dikupas selanjutnya diletakkan di atas adonan surabi yang baru dicetak di atas tungku.
Setelah beberapa menit proses pematangan, kemudian surabi topping kurma yang memiliki dua varian rasa.
Yakni surabi kurma original dan surabi kurma pandan.
Untuk menambah kelezatan, lumeran susu kental manis ataupun keju dan coklat bisa ditambahkan sesuai selera.
Mereka sengaja membeli beberapa varian surabi seperti surabi durian, oncom, kinca, hingga surabi kurma untuk bisa dinikmati saat berbuka puasa.
Pesan durian, coklat susu, coklat keju, keju susu, dan di sini juga ada varian baru, rasanya kurma.
Udah langganan, Bu, setiap Ramadan di sini, Bu?
Baru kali ini sih dari kakak.
Iya, dan udah terkenal juga kayaknya di sini.
Karena saya suka yang manis-manis untuk buka puasa, jadi kita order Surabi Kang Dian.
Bu, yang dipesannya hari ini apa aja nih?
Coklat keju, durian, sama alpukat.
Dan sekarang ada yang baru loh, kurma.
Pemilik kedai Surabi mengatakan surabi kurma rutin disediakan di setiap bulan Ramadan.
Surabi kurma lebih dari 100 porsi.
Biasanya, selain dimakan di tempat saat berbuka, surabi juga bisa diantar pesan.
Bila bulan suci Ramadan tiba, surabi kurma itu akan keluar dengan sendirinya.
Jadi Kang Dian alhamdulillah menghabiskan sekitar 3 kilo lebih surabi buah kurma.
Kalau yang beli biasanya rata-rata per hari berapa, Pak? Yang kurma? Di atas.
Selain surabi kurma ada varian lain mungkin? Rasa?
Ya, seperti hari biasa, yaitu durian, surabi alpukat.
Bagi Anda yang ingin membeli surabi kurma untuk menu berbuka puasa,
Anda perlu merogoh kocek Rp10.000 per porsi.
Selain surabi kurma, puluhan topping surabi juga disediakan di kedai surabi.